Lu orang nggak ngeliat toko gua tutup gara-gara sepi hari ini.
Udah gitar butut, suara jelek, lu cari tempat yang lain sana.
Ya Allah, seriusan ini buat abang?
Iya bang, yang itu nggak usah dipakai aja.
Ya Allah, Ari.
Wah, sukses banget kamu sekarang, Ri ya.
Biasa aja kali, Bang. Ini kan berkat doa Abang juga.
Abang tuh ikut seneng banget ngeliat kamu.
Semalam aku kenalan sama dia.
Kalau gitu gimana sekarang kita cari dia?
Ini Mama yakin nih, dia pasti bisa jadi penyanyi terkenal.
Karena suaranya enak banget.
Ari belum bisa mewujudkan cita-cita Ari.
Dan Ari belum bisa membahagiakan ibu.
Kamu tahu nggak?
Ah, masa sih? Aku nggak percaya.
Ari, Ibu janji, Ibu akan mengorbitkan kamu menjadi penyanyi terkenal.
Yang bener, Bu. Ari lagi gak mimpi kan?
Enggak, Ri, kamu gak mimpi.
Ibu yakin kamu akan jadi penyanyi terkenal.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Teresna, Teresna.
Garis nggak?
Iya, Dar, di TV.
Sekarang dia jadi penyanyi terkenal, Teh.
Ngarit ya.
Arya akan menjadi penyanyi terkenal, Bu.
Arya akan membahagiakan ibu.
Baru nyanyi sekali, udah dibilang artis.
Alah, paling juga besok ambles.
Di Jakarta kan saingannya banyak, keren-keren lagi.
Udah deh, nggak usah didengerin.
Mulut dia kan emang begitu.
Kita lihat Ari lagi.
Ya Allah, Ibu kangen banget Ari.
Ya, Ari, sekarang kan kamu udah sukses.
Nah, kesuksesan ini mau kamu persembahkan untuk siapa?
Semua kesuksesan ini saya persembahkan buat ibu saya.
Terima kasih, Bu, atas dukungannya.
Ya pemirsa, itulah hasil wawancara kami untuk hari ini dengan Ari.
Sekian dan terima kasih.
Halah, anak durhaka aja ditangisin.
Lagian udah sukses kok bukannya pulang.
Dia sayang banget sama saya. Pasti dia pulang, ya Bu ya.
Halah, lagian juga kalau pulang, kamu cuma dijadiin babu, Riz.
Ya nggak, Bu Ibu?
Ari lagi apa ya sekarang?
Ibu kangen banget sama Ari.
Haris sehat kan di sana?
Ya Allah.
Anak ibu.
Ya Allah, Ari. Ari cakep banget.
Ari, Ari sehat, Nak?
Nah, ini Bu rumah kita yang baru. Ya Allah, alhamdulillah, makasih Ari, gede banget. Iya Bu, sama-sama.
Waalaikumsalam. Selamat ya, Bu. Ya, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Alhamdulillah ya Pak, Bu. Alhamdulillah tetangga kita banyak yang sukses ya. Alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah sesuatu ya.
Oh ya Bu, sebentar ya, ada bingkis-bingkisan dari Ari. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih. Ini ada sebagian hadiah.
Diterima ya Ibu Bapak. Ini ada hadiah sedikit dari Ari. Terima kasih ya, Terima kasih Ari. Ya Allah. Doain Ari terus ya, Pak. Amin.
Allah, baik bener ya Pak ya, Ibu. Halah, paling juga jadi artisnya seumur jagung. Biasanya nih.
Ya, kalau yang tenarnya instan, turunnya juga cepat. Paling bikin skandal, hancur deh karirnya.
Ibu-ibu, bapak-bapak, tolong doain Arya. Semoga karirnya lancar dan selalu diridhoi Allah. Amin.
Halah, ibu-ibu, bapak-bapak, dengerin nih ya. Biasanya kalau orang susah tiba-tiba jadi
Orang kaya itu suka pelit sama sombong. Si Mpok sirik aja. Mpok mau juga ya kayak gini.
Haiya, lu orang nggak ngeliat toko gua tutup gara-gara sepi hari ini? Hah? Udah gitar.
Butut, suara jelek, lu cari tempat yang lain sana. Pergi sana. Biasa aja kali kok.
Ari? Iya, Bang. Ya Allah, seriusan ini buat Abang?
Iya bang, yang itu nggak usah dipakai aja. Ya Allah, Ari. Ya Allah, sukses banget kamu sekarang.
Ya. Biasa aja kali, Bang. Ini kan berkat doa Abang juga. Abang tuh ikut seneng banget ngeliat kamu sekarang udah
Sukses. Mending abang ikut Ari aja ke Jakarta. Hah? Abang mau ngapain, Ri, ke Jakarta? Abang kerja.
Sama Ari aja, abang jadi asisten Ari. Hah? Serius, Ri? Iya. Nggak apa-apa. Yaudah yuk. Yuk. Aduh, tolong! Kebakaran! Aduh, tolong siram.
Kamu itu ya, coba kayak si Ari tuh. Udah beliin ibunya rumah, beliin mobil juga.
Ngomongin si Ari sih, Bu?
Ya kenapa sih? Itu kan buat motivasi kamu.
Iya, tapi sekarang waktunya lagi nggak tepat, Bu.
Tepat di mana sih?
Rumah kita kebakaran, Bu.
Iya. Itu serem lagi.
Bu, kita mau jalan ke mana lagi sih, Bu?
Masa dari tadi jalan mulu sih?
Ya elah, Man, emang kaki kamu doang yang pegel apa?
Kaki ibu ini juga dari tadi udah pegel.
Terus malam ini kita tidur di mana dong, Bu?
Ibu juga belum tahu, Man.
iya ibu juga belum tau man
Kita cari aja lah, Mas.
yuk kita cari aja lah man
Ngapain sih Bu Mimin?
Saya turut berduka ya atas terbakarnya rumah Ibu.
Kamu gak usah sok-sok berduka deh sama saya.
Bu, saya itu ke sini malah mau ajak ibu tinggal sementara di rumah saya.
Kan saya udah bilang.
Saya nggak sudi tinggal di rumah kamu.
Lagian kamu ini baru punya rumah mewah aja udah sombong amat kamu.
mungkin dia juga like